Sebanyak 16 DPD Partai Hanura Selasa siang mengadakan pertemuan di DPP Hanura, Jalan Mabes Hankam, Jakarta Timur.
Pertemuan diadakan untuk menyelamatkan Partai Hanura yang tengah dilanda konflik internal.
Rapat ini juga membahas rencana Munaslub untuk memilih ketua umum baru.
DPD dan hampir 400 DPC telah menandatangani mosi tidak percaya terhadap pimpinan Osman Sabtaodang.
Dan menunjuk Daryatmo sebagai pelaksana tugas Ketua Umum Hanura.
Mosi tidak percaya ini diajukan karena Ketua Umum Hanura Osman Sabtaodang atau OSO.
Dianggap melanggar ADART partai dan melanggar integritas.
Oso juga dianggap bertindak semena-mena dengan memecat anggota partai.
Diduga tindakan ini dilakukan untuk membersihkan gerbong lama dan menggantinya dengan orang-orang kepercayaan Oso.
Kami ingin concern kepada ini.
Di dalam fakta integritas itu ditutup.
Apabila beliau tidak melaksanakan itu, maka beliau menyatakan berhenti sebagai ketua umum.
Apa yang terjadi kawan-kawan sekalian?
Dalam perjalanan hampir 1 tahun ini, sudah 6 ketua DPD yang diberhentikan tanpa sebab.
Kemudian ada lagi daerah-daerah lain.
Dan hari ini kabarnya kami yang menandatangani surat mosi tidak percaya ini sudah juga di PLT-kan.
Termasuk saya di Sumatera Barat.
Tapi kami tidak hiraukan itu.
Kami anggap itu tidak ada.
Karena mulai kemarin setelah rapat BPH itu Bapak Osman Sabtaodang tidak lagi kami akui.
Sebagai ketua umum.
Sementara Sekjen Partai Hanura Sarifudin Sudi menyatakan Hanura telah mengambil keputusan.
Memberhentikan Osman Sabta sebagai ketua umum.
Dan menunjuk Purnawirawan Marsekal Madya Daryatmo sebagai PLT Ketua Umum Hanura.
Rencananya partai akan segera melaksanakan musyawarah nasional luar biasa atau Munaslub.
Dalam beberapa minggu ini di Jakarta.
Ya, tadi disampaikan oleh kawan-kawan DPD tadi ya, hasil pertemuan mereka.
Selesaikan masalah ini sesuai dengan anggaran.
Dasar dan anggaran rumah tangga.
Ketika penyelesaiannya sesuai dengan mekanisme anggaran dasar dan anggaran rumah tangga.
Ya harus lewat forum musyawarah nasional luar biasa.
Pak, terkait pernyataan Pak Oso yang menyebut tidak mempermasalahkan bahwasannya Pak Wiranto ingin jadi ketua umum lagi, bagaimana?
Saya kira tidak dalam konteks itu ya.
Kita tidak pernah, apa namanya, kawan-kawan daerah tidak pernah berpikiran seperti itu.
Hanya semata-mata ada suatu rasa keprihatinan ya.
Melihat kondisi partai.
Saat ini yang sehingga kawan-kawan mengambil satu sikap.
Ya, huru hara Hanura.
Partai ini didirikan oleh Wiranto.
Ia menjadi ketua umum sejak partai ini berdiri.
Kemudian hingga saat ia terpilih menjadi Menko Polhukam.
Kemudian ia mengundurkan diri.
Lalu Osman Sabtaodang terpilih aklamasi sebagai Ketua Umum Hanura pada tahun 2016.
Sudah 11 tahun berdiri Partai Hanura atau Hati Nurani Rakyat.
Para elit Partai Hanura sekarang saling serang, membuka borok masing-masing.
Dari mana sebenarnya semua bermula?
Saya ajak Anda untuk melihat grafik berikut ini.
Ini dia, ini adalah perjalanannya.
Yang pertama sejak 14 Januari 2018.
Diawali dari Oso atau Osman Sabtaodang, pada saat itu masih menjadi Ketua Umum Partai Hanura.
Memecat Ketua DPD Sumatera Selatan, yaitu Mularis Jahri, 14 Januari.
Ini karena soal dukung mendukung di Pilkada 2018.
DPP Hanura Pusat Jakarta mendukung Cagup Herman Deru.
Sementara Mularis DPD atau daerah ya, Sumatera Selatan malah mendukung Dodi Alex Nurdin.
Mularis kemudian dianggap membangkang, tidak menuruti SK dari pusat.
Kemudian apalagi kemudian diduga Mularis juga mengumpulkan tanda tangan mosi tidak percaya kepada Ketua Umum Osman Sabtaodang atau Oso.
Nah, ini diduga dilakukan.
Akhirnya kemudian Oso memecat Ketua DPD Sumatera Selatan.
Kemudian ini diduga.
Apa yang dilakukan Mularis ini diduga dilakukan dengan sepengetahuan Sekretaris Jenderal Sarifudin Suding, Sekjen Hanura, Sekjen DPP Hanura.
Maka hari itu juga Oso memecat sekjennya.
Kita lihat sekarang bergeser.
Satu hari sesudah itu, terbitlah ada dua kubu ini.
Ada kubu Ambara karena dinamakan itu karena melakukan rapat di Hotel Ambara.
Kemudian ada kubu Manhattan dilakukan dinamakan seperti itu bukan karena rapat di Manhattan ya, tapi di Hotel Manhattan.
Kubu Ambara, di dalam kubu Ambara ini sekali lagi ya, saya tegaskan, dua kubu ini sama-sama merasa benar.
Dua kubu ini sama-sama merasa tidak melanggar ADART.
Di kubu Ambara ada sekjen yaitu Sarifudin Suding yang sebelumnya sudah dipecat.
Kemudian di kubu Manhattan ada Oso atau Osman Sabtaodang.
Dan dengan 2/3 suara ini ya di kubu Ambara, ini sekali ini yang menarik.
Dengan 2/3 suara di kubu Ambara sesuai ADART mereka.
Mereka atau kubu Ambara memecat Oso, sang ketua umumnya sendiri.
Alasannya banyak. Di antaranya Oso dituduh mengeluarkan SK ganda untuk pilkada.
Kemudian Oso juga dituduh meminta mahar politik dalam pegelaran Pilkada 2018.
Ada juga tuduhan soal manajemen keuangan yang mulai tidak transparan pada masa pemerintahan Oso.
Dan tentu saja Oso tidak tinggal diam.
Oso mengatakan, atau kubu Manhattan mengatakan, kubu Ambara ini bukan Munaslub tapi hanya kumpul-kumpul.
Jadi tidak bisa melengsarkan ketua karena sesuai ADART, ketua hanya bisa dilengsarkan melalui mekanisme Munaslub.
Apalagi Oso merasa sudah memecat sekjennya kemarin di tanggal 14 ini.
Jadi ia merasa sekjennya yang berada di Hotel Ambara atau Sarifudin Suding tidak berhak memecat Oso.
Bahkan pada saat konferensi pers tanggal 15 ini, Oso juga mengatakan jika Wiranto mendukung kubu Ambara, maka Oso juga akan dipecat, Oso juga akan memecat Wiranto.
Satu hari kemudian, 16 Januari 2018, hari ini masih berlanjut ternyata kubu Ambara sedang menyiapkan Munaslub.
Mekanismenya, OC-nya, RC-nya sudah disiapkan.
Bahkan katanya Munaslub akan berlangsung dalam beberapa minggu ke depan.
Sementara kubu Manhattan mengancam akan memecat beberapa ketua DPD. Disebutkan ada 7 ketua DPD.
DPD. Ketua DPD Sumbar Hanura sudah dipecat, itu lanjutan dari beberapa ketua DPD yang
oso seperti tauh malaysia melakukan pemeriksaan dan menutup pertanyan sendiri
Akhirnya Wiranto turun tangan, ia mengatakan hari ini akan segera menyelesaikan huru hara di Hanura.
Dan kalau misalnya di beberapa statement di media cetak dan media online juga dikatakan.
Oso, Osman Sabtaodang juga siap sudah memberikan mandat ketua dikembalikan kepada Wiranto.
Kita lihat perkembangannya nanti bagaimana.
Setelah jeda, kami hadirkan informasi dari dunia bisnis.